Sebagai duta PON, harapkan bahwa apa yang akan kita lakukan di PON Papua ya secara pribadi ya saya mau yang terbaik.
Kita harus sebagai tuan rumah, kita akan menunjukkan bahwa kesiapan kita, semua apa yang dilakukan oleh pemerintah supaya kita bisa menerima seluruh kontingen yang datang untuk bertanding di Papua.
Saya berpikir bahwa kita akan menjadi tuan rumah yang baik supaya setelah apa yang kita lakukan selama perjalanan PON ini, setelah seluruh kontingen yang datang.
Setelah kembali ke tempat mereka masing-masing bahwa ada kenangan tersendiri buat mereka.